Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
September 2022, tepatnya 4 hari setelah ditetapkannya.
Muhammad Mardiono sebagai pelaksana tugas Ketua Umum DPP Partai Persatuan Pembangunan.
Melalui surat keterangan Kemenkumham, Mardiono langsung menyambangi Komisi Pemilihan Umum.
Setelah disahkan Kemenkumham, kepengurusan hasil Mukernas P3
Dengan Muhammad Mardiono resmi sebagai PLT Ketua Umum P3.
Menggantikan Suharso Monoarfa.
Mardiono beserta jajaran P3 menyambangi KPU.
Untuk menyerahkan surat keterangan Kemenkumham.
Menindaklanjuti proses tahapan pemilu.
Ini adalah suatu rangkaian dari proses konstitusi partai kami.
Untuk menjalani proses-proses ini.
Nah, tadi sudah diterima dengan baik dan alhamdulillah.
Kemudian nanti kami akan memasuki pada tahapan berikutnya.
Tahapan berikutnya tentu sama dengan partai-partai yang lain.
Yaitu untuk menyelesaikan verifikasi administrasi partai.
Komisi Pemilihan Umum KPU memberikan kesempatan partai politik.
Untuk melakukan perbaikan, termasuk melakukan perubahan struktur pada masa perbaikan.
Tanggal 15 sampai dengan tanggal 28 September.

Itu adalah masa di mana partai politik melengkapi perbaikan.
Komisioner Komisi Pemilihan Umum Idam Holik menyebut,
Jika dalam kurun waktu tersebut parpol tidak melakukan perbaikan,
Maka parpol tidak akan lolos tahapan verifikasi administrasi.
Mentari Detanzil, Edwin Arman, Jakarta.